Di tengah gonjang-ganjing Golkar, Menteri Koordinator Bidang Perekonomian sekaligus Ketua Umum Partai Golkar Airlangga Hartarto
Menemui Presiden Joko Widodo di Istana Negara selama sekitar 3,5 jam.
Airlangga menjadi menteri terakhir yang keluar dari rapat terbatas Pagu APBN 2024.
Dan pada saat ditanyakan terkait dengan ricuh diskusi soal Partai Golkar yang digelar pada Rabu siang,
Airlangga mengaku tidak mengetahuinya.
Di dalam lama sekali ngapain, Pak?
Lama sekali Pak tadi di dalam, apa yang dibahas dengan Presiden?
Kita sudah terima surat dari OECD yang menyambut baik Indonesia menjadi negara Asia Tenggara pertama yang masuk.
Dan itu sudah diinformasikan kepada seluruh anggota OECD dan akan dibuat roadmap untuk menjadi member.
Pak, Soal kejadian.
IMF Pak, IMF pangkas Pak, pangkas target ekonomi. Nggak bahas politik ya Pak di dalam. Masalah kondisi.
Kondisi Golkar, Pak?

Nah, tadi.
tadi akan memonitor pericuan yang baru saja terjadi nggak pak
Belum monitor, baru keluar.
Pak akan merapat ke Pak Anies nggak, Pak?